Empat jenazah anggota keluarga telah selesai diautopsi di Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur.
Rencananya keempat jenazah akan dibawa oleh pihak keluarga pada hari ini untuk dibawa ke rumah duka di wilayah Jakarta Utara.
Keempat jenazah ini telah selesai dilakukan autopsi oleh tim instalasi forensik Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur.
Tapi yang ini. Rencananya jenazah akan dibawa oleh pihak keluarga ke rumah duka di wilayah Jakarta Utara. Ini mati lagi, Bang. Kayaknya kayak banget.
Namun hingga pukul 11 siang, baik pihak keluarga maupun polisi dari Jakarta Barat belum tiba di Rumah Sakit Polri.